Ya, kita bergeser dulu ke wilayah lain ini pasca penanganan gempa dan juga tsunami di Palu, Sulawesi Tengah.
Gunung Anak Krakatau dilaporkan mengalami erupsi pada 2 Oktober 2018 kemarin.
Sementara itu Gunung Soputan di Sulawesi Utara juga mengeluarkan abu vulkanik setinggi 4 km.
Gunung Anak Krakatau terlihat mengeluarkan lava pijar pada tanggal 2 Oktober 2018.
Gunung yang terletak di Selat Sunda tersebut meletus hampir setiap hari.
Hal ini disampaikan Badan Nasional Penanggulangan Bencana lewat sebuah video yang diunggah di akun Instagramnya BNPB_Indonesia.
Pada unggahan tersebut, BNPB mencatat terdapat 156 kali letusan pada tanggal 2 Oktober 2018.
Letusan mengeluarkan sejumlah material seperti abu, pasir, dan lava pijar.
Status Gunung Anak Krakatau saat ini berada pada level 2 atau waspada.
BNPB menilai Gunung Anak Krakatau masih bisa dinikmati pada jarak aman di luar radius 2 km dari kawah.
letusan gunung anak rakatau sudah terjadi sejak bulan juni dua ribu delapan belas
2018. Dilansir dari detik.com, letusan ini lebih lama dibandingkan pada tahun 2017 yang hanya terjadi 2 hari.
Sementara itu, Gunung Soputan yang terletak di Kabupaten Minahasa Tenggara, Provinsi Sulawesi Utara,
Meletus pada Rabu pagi pukul 8 lebih 47 menit waktu Indonesia Tengah.
Pos Pengamatan Gunung Soputan PVMBG melaporkan.
Tinggi kolom abu vulkanik mencapai 4.000 meter di atas puncak kawah.
Dilansir dari rilis BNPB,
Hujan abu diperkirakan jatuh di daerah barat dan barat laut.
Gunung Soputan saat ini berada pada status level 3 atau siaga dengan jarak aman sejauh 4 km dari kawah.
Dan di dalam area perluasan sektoral barat dan barat daya sejauh 6,5 km dari kawah.